Kementerian Perdagangan berupaya meningkatkan ekspor di tengah pandemi COVID-19.
Selain menggelar Trade Expo Indonesia 2022.
Kementerian Perdagangan juga berkolaborasi dengan Uni Eropa untuk ekspor kopi.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto meluncurkan pameran Trade Expo Indonesia ke-38.
Pameran ini direncanakan berlangsung pada 10 hingga 16 November 2020 mendatang.
Dan merupakan strategi Kementerian Perdagangan untuk mendorong ekspor di tengah pandemi COVID-19.
Memang kita dengan adanya pandemi COVID-19, ini kita adakan transformasi industri 4.0 dengan memanfaatkan teknologi digital. Namun demikian, dengan situasi di tengah pandemi COVID-19, alhamdulillah neraca perdagangan kita surplus ya, 11,05 miliar US dollar dibandingkan tahun lalu, ini Januari sampai Agustus ya.
Direktur Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan,
Kasan Muhri mengatakan banyak hal yang membedakan pameran Trade Expo Indonesia tahun ini.
Yang dilaksanakan secara virtual di tengah pandemi COVID-19.
Selain pembeli yang diprediksi jauh lebih banyak,
Salah satu perbedaan lainnya adalah harga stand untuk
Tenan yang lebih murah untuk pesertanya.
Yang kedua, ini Expo T ini sifatnya virtual, tidak fisik atau offline.
Lalu yang ketiga, ini pemanfaatan era teknologi digital.
Jadi sesuai dengan prioritas pemerintah juga, yaitu mendorong revolusi industri.
4.0. Dalam hal ini, Kamar Dagang dan Industri Indonesia mendukung inovasi yang dilakukan oleh Kementerian Perdagangan.
Untuk menggenjot ekspor Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
Ketua Kadin Rosan Perkasa mengatakan sudah mensosialisasikan kepada UMKM.
Untuk mengikuti pameran bisnis berbasis internasional ini.
Kami pun sudah berbicara dan mensosialisasikan ini kepada asosiasi di bawah Kadin.
asosiasi industri asosiasi bisnis dan juga

Untuk mereka berpartisipasi.
Memang ini hal yang harus kita lakukan dan justru ini menjadi hal yang positif juga kalau kita lihat.
Karena dengan keadaan pandemi ini akan mengakselerasi dari digitalisasi para dunia usaha.
Nah, dengan ini membuat mereka akan menjadi lebih adaptasi dengan keadaan yang berubah begitu cepat.
Selain menggelar Expo Trade Indonesia 2020 untuk meningkatkan ekspor di tengah pandemi COVID.
Kementerian Perdagangan saat ini berkolaborasi dengan Uni Eropa untuk ekspor kopi.
Duta Besar Uni Eropa untuk Indonesia dan Brunei Darussalam, Vincent Piket mengatakan,
Nilai produk lokal Indonesia harus didukung terutama barang ekspor yang memiliki geographical indication.
Atau indikasi geografi seperti kopi Gayo yang berasal dari Aceh.
Thank you for being here at this
Event as part of the
Ekspor kopi Gayo berpotensi meningkatkan kontribusi.
Terhadap ekspor kopi Indonesia.
Terutama pasar Uni Eropa dan Amerika Serikat.
Nantinya Kementerian Perdagangan akan meningkatkan ekspornya.
Tidak hanya rempah-rempah, tapi juga produk lokal lainnya.